Apa Elsa udah tahu soal ini ya?
Gimana kalau kembalinya Rena ke Al?
Nantinya malah jadi bumerang buat Elsa.
Andin mengundang kita semua ke rumahnya untuk menyambut kepulangan Rena.
Makasih ya, Mas.
Apa Aldebaran ngancam mama?
Iya, jangan-jangan Al udah bilang ke Mbak Andin.
Aduh, ini gawat.
Kalau sampai Mbak Andin tahu Rena itu.
Dia pasti bakalan marah besar ke gue.
Terus dia laporin ke Nino.
Gue gak boleh biarin ini terjadi.
Terbukanya rahasia Rena.
Ini bisa merembet ke mana-mana.
Mbak Andin bakalan minta ke Aldebaran.
Buat selidiki tentang kasus kematian.
Karena dia kan emang gak salah.
Rena udah kembali sama kita, Pa.
Mas akhirnya berhasil, Pak.
Berhasil untuk bawa Rena dan hak asuh adopsi.
Rena udah balik lagi ke kita.
Karena aku mau ngabarin kabar gembira ini, Pak.
Sekalian besok juga mau ngerayain kembalinya Reina ke sini.
Nanti papa sama.
Mama datang ya.
Insya Allah papa dan mama ke sana ya.
ajak yang sesama nino juga ya pa
ajak yang sesama nino juga ya pa
Iya.
Nanti Papa segera akan kabarin mereka.
Ya sayang ya, udah sana kamu main sama Rena.
Alhamdulillah ya Allah.
Kok tadi kamu nyebut-nyebut Rena?

Andin dan Al berhasil membawa Rena lagi.
Mereka kembali mendapatkan hak.
Adopsinya.
Sekarang Rena di rumah mereka.
Tiba.
Banget hari ini.
Setelah aku bicara sama ibu panti.
Hak asuh Rena dikembalikan ke Aldebaran dan Andin.
Ada apa ini?
Oh iya, besok Andin undang kita ke rumahnya.
Dia mau bikin acara kepulangan Rena.
Oke.

Aku telepon Elsa dulu ya.
Apa mama cerita sesuatu?
Malah Al dan Mbak Andin lagi ada di rumah papa.
Dan ceritain semuanya ke papa.
dan ceritain semuanya ke papa
Elsa mana mau datang.
Dia kan yang mati-matian cegah Rena.
Balik ke Andin dan Al.

Rena itu anaknya Andin yang dititip Elsa ke panti itu.
Apa Elsa udah tahu soal ini ya?
Nantinya malah jadi bumerang buat Elsa.
Andin mengundang kita semua ke rumahnya.
Untuk menyambut kepulangan Rena.
Kepulangan Rena, Pak, maksudnya?
Aldebaran berhasil mendapatkan hak adopsi Rena kembali.
Kamu tolong kasih tau Elsa ya.
Tadi papa telepon Elsa nggak diangkat angkat soalnya.
Nanti besok aku datang sama Elsa.
Makasih, Pak, informasinya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hati kecilku merasa sedih.
Karena tidak bisa mendapatkan Rena.
Tapi di satu pihak.
Aku senang sekarang.
Rena sudah berada di tempat yang aman.
Dan juga bahagia.
Permisi, Pak Randy.
Ini berkas yang Bapak minta.
Pak Randy kenapa?
Kok kayak kedinginan gitu?
Tadi kehujanan soalnya.
Makanya kedinginan kayak gini.
Saya jadi ingat.
Biasanya kalau saya kedinginan kayak gini.
Kiki cantik ora, Mas?
Kita mau jalan, Mas.
Saya gak ngerasa ada janji sama kamu.
Lupa apa nggak ingat?
Apaan sih, Ki?
Ya iyalah Mas Randy nggak tahu.
Lah wong tadi Mas Al yang nyuruh Kiki buat ngasih tahu Mas Randy.
Kalau Mas Randy itu ditugaskan nemenin Kiki.
Buat beli perlengkapan karena bakal ada party di rumah ini.
Buat Rena kayak dalam acara kita itu merayakan kembalinya Reina di rumah ini, Mas.
mas rendy yang nyuruh
Iya.
Mas Al yang suruh.
Tapi kalau nanti di masa depan Putra Kidul baru Kiki yang nyuruh.
Mas Randy pura-pura nggak denger, pura-pura nggak tahu lagi.
Jadi nggak boleh kayak gitu.
Yaudah kita jalan sekarang ya.
Mas Randy, kalau udah tahu bukan muhrim itu ya.
Ya langsung dimuhrimin lah.
Kan aku selama ini udah ngasih kode-kode, udah gini-gini.
Gak peka deh sebagai lelaki.
Ah, tapi ini yang bikin Kiki gemes.
Mas Randy, tunggu aku.
Mas Randy, Mas Randy, jangan tinggalin Kiki dong.
Waduh, waduh, Kiki, apa lagunya sih itu? Bikin malu aja ah.
Ayang Kiki, jangan ngejar-ngejar begitu dong.
Tahu diri sedikit.
Ih, siapa yang ngejar-ngejar? Orang Kiki mau belanja sama Mas Randy.
Nggak mungkin. Jangan halu di tengah hari bolong.
Siapa yang halu sih?
Orang aku sama Mas Randy itu ditugaskan sama Mas Al buat belanja persiapan partinya Reina.
Jadi minggir, minggir.
Mau pacaran? Minggir.
Bukan murim ya, Mas ya.
Lupa. Tangannya suka mancing-mancing malah.
Makanya jangan tinggalin Kiki dong, Mas.
Kan Kiki gak mau ditinggalin Mas Randy.
Bukain pintu dong.
Iya, keren ya.
Kalau begitu bisa kejadian ini pepatah dari kampungnya si Kiki.
Apa namanya ya, kalau sering ketemu jadi jatuh cinta.
Bantuin ini sabuknya.
Pasang sendiri aja.
Ya bantuin ya, Mas.
Tuh kan, Mas.
Ki, kamu kan gak cuma sekali dua kali doang naik mobil ini.
Ih, Mas, lihat.
Tuh, tuh, tuh, tuh. Oh, gak bisa ditarik, Mas. Tuh, tuh, tuh kan lihat kan? Tuh, Mas.
nggak bisa ditarik mas
tuh tuh tuh
Tuh.
ya udah sini sini
Udah, Mas, seret banget.
Romantis banget deh.
Kita jalan ya.